Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Gi, kita mau sampai kapan sih di sini?
Kita ke rumah Putri sekarang. Ayo.
Ran, Ran, Ran, please, lu gak usah nekat.
Sekarang ini bukan waktu yang tepat buat lu ketemu sama Putri.
Ntar bakal ada masalah lagi, Ran.
Maksud kalian tuh apa sih?
Gue gak ngerti ya sama kalian semua.
Om Alex video call beneran sama gue, Cit.
Ya udah buruan angkat.
Ya, Om. Coba kamu lihatin sekeliling kamu sekarang.
Nih, Om Alex lihat sendiri kan.
Saya lagi sama Citra mau jalan, Om.
Tuh, Om Alex bisa lihat sendiri kan, di sini nggak ada pangeran.
Ternyata benar kalau Atta nggak sama pangeran. Lalu di mana pangeran?
Ya udah, kalau gitu begitu kamu tahu pangeran di mana, kamu kasih tahu Om keberadaannya ya.
Sumpah ya, gue jadi auto panik tau gak sih kalau dapet telepon dari Om Alex.
Untung aja pangeran gak ada di sini. Jadi gue pede angkat video callnya Om Alex.
Lo bener juga, Tak.
Yaudah, sekarang gue minta sama lo ya pacar, lo saat ini gak usah stres.
Apalagi sampai ngedrop buat mikirin masalah pangeran dan putri.
Gue gak mau lo sakit, ya. Mending juga lo stres mikirin tugas kuliah, gak pakai perasaan, ya kan?
Nah gitu dong, senyum. Kan gue seneng liatnya, gak usah tegang-tegang.
Lo bisa aja, Tak.
Yaudah, Tak, mending kita jalan sekarang. Ini Dinda udah share lokasinya.
Ki, kita mau ngapain sih di sini? Gue harus ketemu sama Putri.
Gue mau cepet-cepet ketemu sama dia. Gi, ayo kita ke sana sekarang yuk.
Ran, Ran, tunggu. Gue ini sahabat lu, gue ngerti banget perasaan lu. Gue tahu.
Tapi please, semuanya tuh gak semudah yang lu bayangin. Gak apa-apa, apa yang lu mau tuh harus terwujud.
Dan lo harus inget, gue juga gak mau kalian kena masalah lagi sama Om Alex.
Apalagi kalau nanti usaha bokap nyokap gue jadi terancam juga. Kita harus mikir panjang lah.
Udah guys, udah. Coba jangan berantem. Kita tenangin diri, kita pikirin ke depannya harus kayak gimana sekarang.
Alex. Lu lihat sendiri kan, bokap lu gak akan pernah berhenti.
Ran, Ran, lu mau gak?
Halo, Pangeran, kamu di mana sekarang?
Papa nggak perlu tahu aku di mana.
Kamu jangan bertindak bodoh.
Kamu itu masih dalam perawatan dan perlu banyak istirahat. Kasih tahu sekarang juga kamu di mana.
Papa tenang aja. Gak usah khawatir. Aku gak apa-apa kok.
Berarti kamu sama Gio dan Atta sekarang kan? Berani bener dia bohongin Papa.
Hatta bilang kalau dia nggak lagi sama kamu tadi.
Pa, mau aku sama Atta, mau aku sama Gio. Satu hal yang harus Papa ingat.
Ini bukan salah mereka, Pa.
Aku yang minta tolong sama mereka.
Jadi papa stop nyalah-nyalahin mereka karena mereka sama sekali nggak salah.
Udah, pokoknya sekarang kamu kasih tahu aja sama papa.
Kamu ada di mana? Biar Papa jemput kamu sekarang.
Papa gak usah khawatir. Aku gak apa-apa kok.
Sekarang aku mau ketemu sama Putri, sama Ibu Nawang, dan aku mau ngelurusin semuanya.
Dan aku ingetin sekali lagi sama papa.
Papa jangan berani-beraninya neken teman-teman aku, neken sahabat-sahabat aku.
Apalagi Putri dan Ibu Nawang.
Karena kalau sampai papa kayak gitu, ingat baik-baik, Pa.
Aku gak akan pernah mau kenal lagi sama papa.
Dan sampai kapan pun aku gak akan pernah balik ke apartemen papa.
Aku tahu ibu pasti gak akan khawatir lagi kalau ibu pegang HP aku.
Bu, pegang ya HP ku.
Kamu gak perlu lakuin ini, Put.
Ibu tuh bisa ngerti perasaan cinta kamu ke pangeran.
Tapi ibu gak bisa biarin perasaan kamu itu buat kamu menderita, sayang.
Karena kamu ditekan terus sama Pak Alex.
Pak Alex sampai tega ngelaporin kamu ke polisi.
Ibu gak bisa bayangin kalau kamu sampai di penjara, Put.
Apa ini gak buat kamu jera?
Aku gak tahu harus bilang kata apa selain maaf sama ibu.
Aku benar-benar minta maaf, Bu.
Karena aku sering buat ibu kecewa.
Tapi aku juga gak bisa berhenti berharap.
Biar suatu saat ibu bisa dukung aku sama pangeran.
Karena kita udah sama-sama janji, Bu.
Kita akan berjuang.
Sampai semuanya memihak dengan cinta kita.
Kamu mau jenguk pangeran juga?
Kenapa harus minta maaf sama Om?
Villa yang ditempatin pangeran sama putri kemarin.
Ternyata Naomi juga membantu pangeran ketemu sama cewek asongan itu.
Tapi aku nggak boleh marah-marah ke Naomi.
Karena bisa aja ke depan.
Aku bakal kerjasama dengan perusahaan milik Papa Naomi.
Aku ikut bertanggung jawab, Om.
Atas insiden tenggelamnya pangeran di Villa.
Aku.
Naomi perhatian juga sama pangeran.
Kenapa pangeran gak pilih Naomi aja?
Daripada cewek asongan anaknya Nawang.
Kamu.
Om Alex mau kan maafin aku?
Tapi Om minta sama kamu.
Jangan pernah lagi coba untuk deketin pangeran sama putri.
Karena Om sekarang lagi fokus buat cari pangeran.
Dia kabur dari rumah sakit.
Kamu kan temennya Gio juga.
Tanya keberadaannya di mana.
Karena kalau kamu yang telepon, Om yakin dia gak akan curiga.
Gi, kita mau sampai kapan sih di sini?
Kita ke rumah Putri sekarang.
Lu gak usah nekat.
Sekarang ini bukan waktu yang tepat buat lu ketemu sama Putri.
Ntar bakal ada masalah lagi, Ran.
Maksud kalian tuh apa sih?
Gue gak ngerti ya sama kalian semua.
Gue pikir gue bisa bergantungan sama kalian.
Di saat gue butuh kayak gini.
Gue pikir ada kalian tapi ternyata enggak.
Kalian sama aja ya.
Kalau kalian gak mau bantuin gue.
Gue sendiri akan ketemu sama Putri.
Bentar, Ran, Ran, Ran, Ran.